Bu Dewi.
Terima kasih, Dok.
Nggak ada sakit-sakit di badan?
Ya udah, dikasih air putih.
Untuk pertama kalinya.
Aku ingin menukar nyawaku.
Untuk keselamatan seorang perempuan.
Dan aku tidak akan.
Pernah bisa memaafkan diriku.
Kalau sesuatu yang buruk menimpanya.
Aku pernah ngelepasin.
Dan sampai saat ini.
Aku tetap nggak punya nyali.
Aku memang pengecut.
Bahkan aku gak mampu jujur.
Pada hati aku sendiri.
Kita gimana sih?
Abi di sini sama Om Dokter, Tante. Tante.
Detak jantungnya sangat lemah.
Bu Dewi harus langsung dibawa ke rumah sakit ya.
Dia butuh oksigen ya.
Tolong ya disiapin.
bu dewi alhamdulillah kamu sudah sadar
Alhamdulillah semua selamat.
Kamu ada sakit-sakit nggak di badan?
Dokter yang udah nyelamatin kita.
Bukan, bukan saya.
Allah yang menyelamatkan kalian.
Saya cuma pengantara.
Alhamdulillah, Bu Dewi sama Abi.
Nggak ada luka bakar apa apa pun.
Gak ada luka yang serius ya.
Cuman sesek aja gara-gara.
Om dokter kenapa?
Om baik-baik saja.
Saya baik-baik saja.
Yang penting sekarang kalian udah selamat.
Terima.
Ternyata perasaan ini jauh lebih sakit dibandingin saat melihat kamu sama Bayu.
Aku pikir waktu bisa mengalahkan rasa aku ke kamu.
Ternyata aku salah.
Mana sih dia?
Di kamar Cherry nggak ada.
Pasti dia keluyuran.
Diangkat-angkat lagi.
Gue.
Gak tahu rencana busuk apa yang kalian rencanakan.
Tapi yang pasti gue gak akan pernah ngebiarin kalian menyakiti Dewi.
Biar saya yang bawa ya, Pi.
Yuk.
Saya bingung, Dok. Saya benar-benar bingung.
Ini seharusnya saya sama Abi tuh nggak nginep di sini.
Bu Dewi, udahlah.
Ya, saat ini kamu nggak punya pilihan lain.
Kamu gak mungkin nginap di rumah sakit kan?
Dan gak mungkin juga kamu nginep di rumah Nisa.
Dan kamu gak usah khawatir soal fitnah atau apa pun itu.
Saya sudah telepon ke rumah sakit, suruh anterin suster ke sini.
Biar jagain kalian sekalian buat obat ya.
Ya, nggak apa-apa ya.
Karena udah terlalu banyak merepotkan.
Sekaligus saya mau berterima kasih secara langsung.
Dokter udah banyak sekali membantu kami.
Tapi urusan ponsel itu, enggak, itu lain hal.
Semua uang yang udah dokter keluarkan untuk itu.
Udah, Bu Dewi itu gak usah dibahas.
Untuk yang satu itu saya tetap akan bayar ke dokter.
Dokter udah terlalu banyak melakukan kebaikan buat saya dan Abi.
Kalau itu emang kemauan Bu Dewi, ya saya akan turutin.
Hanya pada saat Bude.
Sudah punya cukup waktu. Hembusan.
Keras kepala kamu, Dewi.
Wanita macam kamu jarang aku temui di zaman sekarang.
Semakin kamu menunjukkan kemandirian kamu.
Dan harga diri kamu.
Kamu membuatku semakin bertambah ingin bersama.
Tak mungkin aku abaikan kata hati.
Ku harus jujur pada hatiku.
Kau dan aku tak bisa bersama.
Bagai syair lagu tak berirama.
Selamat tinggal kenangan denganmu.
Senyumku melepaskan kau pergi.
Loh, kok nggak bisa ya? Hah?
Rusak kali ya pintunya ya?
Kemarin sih ada masalah dengan pintunya, gimana sih?
Kuncinya masih di tangan dokter.
Ada di sini ya kuncinya.
Oke. Ya udah.
nah serahkan masuk ya